Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Senin malam.
Menyebabkan banjir di sejumlah titik.
Banjir terjadi antara lain di Jalan Pangeran Tubagus Angke, Jakarta Barat.
Dan kawasan Mangga 2, Jakarta Utara.
Banjir setinggi 40 cm mulai merendam Jalan Pangeran Tubagus Angke,
Dan akses ke Kompleks Duta Mas Jakarta Barat sejak pukul 12 malam.
Akibatnya sejumlah sepeda motor mogok karena pengendara yang nekat menerobos banjir.
Menurut petugas suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Barat Suyatno,
Banjir disebabkan oleh buruknya sistem drainase dan meluapnya Kali Angke.
Ia juga mengatakan pihaknya sudah mengoperasikan 3 pompa.
Guna menanggulangi banjir.
Namun banjir tetap merendam dua ruas jalan ini.
Sementara itu, hujan deras yang mengguyur ibu kota.
Juga menyebabkan kawasan pusat belanja di Mangga Dua.
Pademangan, Jakarta Utara terendam banjir.
Air setinggi 30 cm menutup ruas Jalan Mangga 2 Raya.
Banjir pun mengganggu aktivitas pekerja karena merendam area parkir.
Pusat belanja dan kawasan perkantoran.
Banjir, tapi banjir lokal cuma dalam ruko sini doang.
Di luar udah surut, di sini tetap segini.
Sejumlah petugas pasukan Oranye berupaya membersihkan sampah.
yang menutupi selokan agar air bisa mengembang
Air bisa kembali mengalir ke sungai.
Tim Liputan CNN Indonesia.